Ngomong soal tadi ketidakpastian dan gelap, ini kan semuanya gara-gara perang antara Rusia Ukraine gitu, Pak.
Nah, yang salah satu yang menyita perhatian publik adalah kunjungan Pak Jokowi ke Rusia, ke Ukraina.
Dan bertemu dengan kedua kepala negara ini, Pak.
Apa sih Pak yang Bapak sampaikan? Apakah Bapak menyampaikan bahwa ada ancaman-ancaman?
Dan merayu mereka supaya damai atau bagaimana?
Ya, yang penting kita ini memang harus selalu update informasi dari sumber-sumber yang memang penting untuk kita dengar.
Saya kira Bank Dunia, IMF, OECD, kemudian pertemuan-pertemuan di G7 itu penting sekali, G20 nanti juga sangat sangat penting sekali.
Dan saat saya ke
Saya berbicara banyak dengan Presiden Zelensky selama hampir 1,5 jam di Kiev.
Saya ingin agar kedua negara ini ada ruang untuk dialog.
Itu aja, nggak usah terlalu kita harus damai.
Ada ruang ketemu dan ada ruang dialog terlebih dahulu.
Kemudian tahapan yang kedua, kalau bisa mulai berbicara mengenai gencatan senjata.
Ini tahapan-tahapannya seperti itu.
Tapi setelah saya berbicara dengan Presiden Zelensky selama 1,5 jam, memang ruang itu masih sulit.
Saya bertemu juga dengan Presiden Putin hampir 2,5 jam, lama sekali.
Dan saya menyampaikan tadi juga mengenai ruang dialog bisa dibuka.
Kemudian mengenai gencatan senjata, tapi saya melihat juga masih sulit.
Sehingga saya masuk ke hal yang bukan di masalah perangnya.
Tapi saya masuk ke rantai pasok pangan.
Karena apa pun dua negara ini menjadi pemasok gandum terbesar di dunia.
Saya berbicara dengan Presiden Zelensky.
Beliau menyampaikan ada stok di gudang 22 juta ton.
Kemudian panen yang baru 55 juta ton, artinya 77 juta ton gandum ada di Ukraina.
Presiden Putin, beliau menyampaikan di Rusia ada 130 juta ton gandum.
Total berarti 207 juta ton gandum berada di Ukraina dan di Rusia.
Saya tanya ke Presiden Zelensky, masalahnya apa?
Masalahnya karena tidak ada jaminan bahwa kapal yang masuk ke Odessa.
Di Ukraina itu dijamin keamanannya.
Dari situlah saya masuk ke Presiden Putin untuk meminta jaminan bagi kapal-kapal.
Yang membawa gandum keluar dari Ukraina.
Dan Presiden Putin menyampaikan.
Oh, saya berikan jaminan keamanan kalau hanya itu.
Dan saya sampaikan, apakah boleh statement ini saya sampaikan ke media?
Dan saya sampaikan ke dia saat itu.
Dan juga saya menginformasikan ke Sekjen PBB Antonio Guterres.
Bahwa sudah ada jaminan keamanan sehingga kapal bisa membawa gandum.
Dari Odessa menuju ke Istanbul.
Kemudian ditindaklanjuti dan saya kira kapan.
2 minggu yang lalu sudah mulai keluar satu kapal.
Saya kira ini bagus.
Meskipun juga saat ini harganya belum kembali normal Pak ya gandum Pak ya.
Ya karena belum keluar kan.
Itu baru keluar satu kapal.
Masih kecil banget.
Jadi harganya masih tinggi.
Itu yang kita kejar, apabila ini keluar harga pangan akan turun lagi.
Dan itu menyangkut kekurangan pangan, kelaparan yang ada di negara-negara di Afrika dan di Asia.
Harus segera diselesaikan.